Dan itu semua gara-gara Bella, Ma.
Bahkan sekarang kakaknya pun kerja di perusahaan Reno.
Afif tahu nggak tentang semua ini?
Tahu nggak tuh anak?
Bagus. Semakin banyak orang di keluarga ini yang membenci Bella.
Akan semakin menguatkan posisi aku di sini.
Sekarang tinggal tanya ke Mama.
Apa yang terjadi selama aku nggak ada.
Halo, Ma. Ada kabar baik nggak buat aku?
Gak ada kabar baik buat kamu, Cynthia.
Alhamdulillah ya Allah. Terima kasih.
Apa, Bel? Hah? Barusan kamu berucap apa?
Kak Nur, bukan gitu maksud aku.
Iya, kamu senang bayi kamu selamat.
Sedangkan bayi aku keguguran.
Kak Nur, bukan gitu maksud aku.
Keterlaluan tau gak?
Ini semua gara-gara Bella, Ma. Dari Kenapa yang kamu pikirkan?
Kamu tenang ya, kamu tenang. Aku.
Aku tahu ini sulit, tapi aku mohon kamu tenang ya.
Dan sekarang aku gak akan pernah bisa lagi jadi seorang ibu.
Sial, kenapa bukan si Bella sih yang keguguran?
Kamu membunuh cucuku! Kamu membunuh cucuku! Mama kenapa, Ma? Kamu membunuh cucuku! Kamu.

Kamu harus mati. Kamu harus mati.

Aku gak kayak gitu, Bel.
Kamu pembunuh! Kamu pembunuh cucuku!
Ma, aku gak kayak gitu, Ma.
Kenapa kamu bawa Bu Saira ke sini?
Kamu tahu kondisi dia gak stabil kan?
Aku udah ngacuin semuanya.
Ternyata bukan Bella yang keguguran, tapi Mbak Nur.
Kenapa sih nggak diangkat-angkat nih Ratna?
Pak Rafiq itu jahat, dia kejam.
Dia bisa ngejar aku karena aku gagal.
You know what?
Cynthia baru aja nelpon dan dia bilang.
Dia sudah sampai di bandara bersama Afif.
So please, kamu bilang sama orang suruhan kamu.
Supaya dia benar-benar membuat perempuan yang bernama Bella itu keguguran.
Bener-bener sebelum Afif tiba di rumah.
Tapi Ratna gak angkat-angkat teleponnya.
Dem, serius? Aduh, kacau banget ini.
Kenapa juga ke kamu aja sayang yang pergi dan cari tahu.
Gak mungkin aku ke sana.
Buat apa aku?
Kalau aku ke sana dan mereka melihat aku akan jadi tersangka utama.
Dan kamu tahu, aku tadi diancam sama Reno.
Kalau aku terus macam-macam sama Bella, aku akan.
Terus aku mesti bilang apa sama my baby Cynthia?
Ya terserahlah kamu ngomong apa sama dia.
Terserah. Rafiq! Rafiq!
Ini saatnya aku menarik simpatinya Tante Sylvia.
Ceritain ke tante sebenarnya ada apa?
Aku gak apa-apa, Tante, beneran deh, aku gak apa-apa.
Cynthia, tante mohon sama kamu kalau kamu sedih.
Jangan diem diem seperti ini, harus cerita sama tante.
Ada apa sih?
Sebenarnya Afif tuh orangnya sebenarnya baik banget.
Tante sama aku baik banget. Tapi sayangnya.
Afif masih sangat mencintai Bella, Tante.
Aku gak ada apa-apanya di mata Afif.
Kenapa sih nama itu selalu aja muncul di kehidupan Afif?
Dan sekarang, Bella mulai ngerusak bisnis keluarga perusahaan kita.
Reno ngebatalin kontrak proyek ratusan miliar kita.
Dan itu semua gara-gara Bella, Ma.
Bahkan sekarang kakaknya pun kerja di perusahaan Reno.
Afif tahu nggak tentang semua ini? Tahu nggak tuh anak?
Bagus. Semakin banyak orang di keluarga ini yang membenci Bella.
Akan semakin menguatkan posisi aku di sini.
Sekarang tinggal tanya ke mama, apa yang terjadi selama aku nggak ada.
Halo, Ma. Ada kabar baik nggak buat aku? Kenapa?
Gak ada kabar baik buat kamu, Cynthia.
Ratna membuat satu kecerobohan besar.
Bukannya Bella yang dia buat keguguran.
Tapi kakaknya Bella yang dia bikin keguguran, dasar bodoh.
Cynthia. Terus sekarang kita harus kayak gimana dong, Ma?
Gimana kalau sampai Afif tahu kalau Bella itu hamil anaknya dia?
Cynthia, begini ya.
Kamu harus pintar, harus cerdik memanipulasi keadaan, oke?
Ingat, Afif tidak boleh dibiarkan keluar rumah sendirian.
Ke mana pun Afif pergi, kamu harus temani dia.
Kamu harus jadi bayangan buat dia.
Oke, itu yang harus kamu lakukan sekarang ini.
Selanjutnya, biar nanti Om Rafiq cari cara.
Untuk melakukan rencana selanjutnya.
Kamu tenang ya, kamu tidak usah mengkhawatirkan soal perempuan yang bernama Bella itu.
Karena mama gak akan membiarkan dia jadi ancaman buat kita.
Oke, Ma. Aku gak akan ngebiarin Afif pergi sendirian.
Aku bakal jadi bayangannya dia.
Kenapa sih kamu susah banget melupakan perempuan itu?
Kurang, buktinya kurang, ha?
Kurang cukup kejahatan yang sudah dilakukan dia dan keluarganya.
Saat kamu pergi, dia malah ngedeketin laki-laki lain.
Dan kamu tahu langkah pertama dia tuh apa?
Dia langsung menghancurkan keluarga kita.
Kenapa sih, Ma? Mama masih membenci Bella?
Padahal Afif sudah memenuhi keinginan Mama untuk menikahi Cynthia.
papa juga menghentakinya